Ada kabar baik?
Kang Idam ditunggu di jalan keluar kampungnya, nggak lewat-lewat.
Dicari ke kebunnya nggak ada.
Nggak dicari ke rumahnya?
Bisa diserang warga.
Jadi saya masih harus tetap nunggu.
Tapi saya usahakan tidak akan lama.
Kang Atep udah terlalu sering janji.
Ninja yang kemarin nyegat Akang.
Abah dibawa ke rumah sakit ya.
Kamu punya uang?
kamu punya uang
Bye.
kamu punya uang
Si Abah makin parah.
Bawa ke rumah sakit atuh.
Boleh saya lihat Abah?
Umar tahu kalau Abah sakit.
Dia nggak tahu di mana.
Dia nggak tahu di Bandung.
Gak tahu di Jakarta.
Dia punya HP.
Dulu punya, sekarang nggak bisa dikontak.
Abah mau dibawa ke rumah sakit.
Ada kabar baik? Belum. Kang Idam ditunggu di jalan keluar kampungnya.

Kalau masih nggak berhasil juga, saya anggap Kang Atep gagal total.
Jadi saya tidak akan mempekerjakan Kang Atep lagi.
Disuruh nunggu kabar.
Mau ke rumah Kang Mus dulu?
Dia ada di masjid.
Ada perlu apa?
Mau minta sumbangan buat hadiah pertandingan badminton anak anak.
Kalau mau minta sumbangan.
Jangan buat badminton.
Ada yang lebih penting.
Abah Soma sakit.
Harus ke rumah sakit.
Dia nggak punya uang.
Abah yang sabar ya.
Katanya Kang Mus ada di sini.
Soal Kang Idam nggak mau jual tanahnya.
Menurut saya itu ada hubungannya.
Pasukan Ninja mau beli tanah Kang Idam juga?
Bukan mau beli tanah juga.
Tapi mau melakukan bikin.
Akang baru tahu kalau sebetulnya saya itu cerdas.
Baru dipuji sedikit aja udah sombong.
Yang jadi sasaran terorisnya siapa?
Kan tadi saya udah bilang.
Soal pasukan ninja, soal Kang Idam gak mau jual tanahnya.
Menurut saya itu ada hubungannya.
Berarti sasarannya Kang.
kamu mau dibom